Juli sudah berani peluk cucu lelaki saya.
Di halaman, Bapak, di halaman.
Baru habis mandi masih andukan.
Tapi bukan kayak gitu kejadiannya.
Peringatkan keponakan perempuan Bapak ini.
Dia kan anak awewe.
Mana pantas atuh kebut-kebutan di jalan.
Ngarugikan orang lain.
Masya Allah, meluk lalaki.
Bandel pisan budak teh.
Mau jadi apa?
Maaf, Pak. Sabar.
Wah, nyali lu gede juga ya.
Eh, lo masih ingat kan perjanjian kita?
Dan lo harus akuin kalau gue jagoan di sini, ya nggak?
Gak usah sok deh lo.
Kalau berani buruan naik.
Oke, siapa takut?
nah ini susah banget sih bueno
nah ditotong sekali
Aduh.
Ini kendi-kendi saya.
Ya Allah, semuanya hancur.
Ini teh kendi-kendi pesanan orang.
Kapan atuh maneh teh berhenti bergajulan?
Saya kan juga nggak sengaja.
Lebih sakit lagi hati saya tahu.
Kendi-kendi ini pesanan orang mau diambil sekarang.
memanglah kamu tidak bisa ganti
Pokoknya saya mah tidak mau tahu.
Saya teh minta ganti rugi.
Bukan cuma itu.
Juli sudah berani peluk cucu lelaki saya.
Di halaman, Bapak, di halaman.
Baru habis mandi, masih andukan.
Tapi bukan kayak gitu kejadiannya.
Peringatkan keponakan perempuan Bapak ini.
Dia kan anak awewe.
Mana pantas atuh kebut-kebutan di jalan.
Ngarugikan orang lain.
Masya Allah, meluk lalaki.
Bandel pisan budak teh.
Mau jadi apa anak gadis?
Maaf, Pak. Sabar ya, Pak.
Kami minta maaf.
Atas kelakuan Juli.
Dan kami akan ganti semua kerugiannya.
lagian tadi itu bukan sebagian

Ini bukan yang pertama kali.
Kamu bikin malu keluarga.
Kamu senang kalau bikin kami stres.
Itu tuh tadi kecelakaan, aku nggak sengaja.
Ada kecelakaan kalau kamu nggak macam-macam kayak begitu.
Kalau begitu mah saya teh permios saja.
Masuk!
Sabar. Pak, istighfar, Pak.
Kerja keras agar bisa menyekolahkan kamu.
Biar nantinya kamu bisa punya masa depan yang lebih baik.
Ijazah ini untuk apa?
Lulus SMA bukannya cepat-cepat daftar kuliah.
Kamu malah main nggak jelas.
Bikin onar, bikin malu keluarga.
Sekarang Uak nggak mau tahu.
Kamu harus segera daftar di fakultas kedokteran.
Kamu harus jadi orang, Yul.
Itu harapan Uwa sama Bibi selama ini.
Tapi untuk jadi orang pilihannya bukan cuma dokter.
Wak, aku nggak minat sama sekali.
Aku pengen jadi perancang busana, Wak.
Aku pengen jadi desainer.
Apa-apaan sih kamu ini?
Selama ini Wak nabung susah payah.
Supaya kamu bisa kuliah di kedokteran.
Supaya kamu bisa mengharumkan nama keluarga ini.
Kok malah mau jadi penjahit?
Tapi perancang busana itu juga profesi penting.
Kalau misalnya aku jadi desainer terkenal,
Kan keluarga juga bisa bangga.
Kalau cuma mau jadi penjahit,
Belajar sama bibi kamu aja.
Wak.
aku bukan anak anakmu wak
Anak kandung Uak.
jadi wak gak bisa berhubungan dengan bibi kamu
Maksa aku jadi dokter.
Gue aja yang kuliah kedokteran.
Kalau kamu nggak mau kuliah.
Kamu harus secepatnya menikah.
Wak udah punya calon suami untuk kamu.
Masa depannya bagus, baik.
Dan berasal dari keluarga baik-baik.
Anak itu sembuh.
Sampai kapan Wak mau ngatur-ngatur hidup aku?
Itu ada alasannya.
Karena selama ini kamu belum mampu.
Mengatur diri kamu sendiri.
Pergi.
aku mau vara suruh kawan
Apa sih maunya?
Mama kan udah tahu maunya Milo itu apa, ya.
Milo sama sekali nggak berniat untuk ngurusin bisnisnya Papa.
Karena itu bukan bidangnya Milo, Ma.
Lagi pula kita udah punya Kak Diandra untuk mengurusi semua itu, iya kan?